Partai Keadilan Sejahtera Mardani Alisera menilai keputusan Presiden Joko Widodo.
Menugaskan Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengurus kisruh minyak goreng.
Dapat merusak suasana kerja Kabinet Presiden Jokowi.
Meski demikian, Mardani menganggap penunjukan itu merupakan hak prerogatif Presiden.
Pak Luhut luar biasa kepercayaan Pak Jokowi.
Minyak goreng juga diurus.
Sebenarnya itu haknya presiden, tetapi dalam manajemen bisa jadi itu merusak sistem.
Merusak suasana kerja.
Ayo, pemerintah betul-betul kerja.
Monggo tunjuk siapa saja, sesuai tupoksi lebih bagus.
Monggo kalau mau Pak Jokowi, tetapi pastikan minyak goreng harganya seperti itu lagi.
Rupiah 1 liter.